Mustafa, masinis kereta api Sancaka yang meninggal dalam kecelakaan kereta api dan truk trailer di Ngawi, Jawa Timur,
Dimakamkan di kampung halamannya di Madiun pada Sabtu siang.
PT KAI memberikan penghormatan terakhir pada almarhum yang gugur dalam tugas.
Salah satunya dengan mengangkat istri almarhum sebagai karyawan PT KAI.
Setelah disolatkan dan dilepas dengan upacara kedinasan.
Jenazah almarhum Mustafa, masinis kereta api Sancaka, dibawa ke tempat pemakaman umum.
Desa Sumber Bening, Kecamatan Balerejo, Madiun, Jawa Timur.
Suasana haru dan isak tangis tak terbendung atas musibah yang menimpa bapak satu anak ini.
Sementara seluruh keluarga, warga dan rekan kerja almarhum.
Turut mengantar almarhum hingga ke pemakaman.
Istri almarhum Dian Kartikasari Utami.
Tak henti menitikkan air mata saat melihat jenazah sang suami dimasukkan ke liang lahat.
Anak balita almarhum Aulil Fatima Azahra.
Terus menyaksikan proses pemakaman ayahnya.
Seolah tak mau berpisah dengan orang tercinta dalam hidupnya.
Direktur Utama PT KAI.
Edi Sukmoro yang turut hadir dalam pemakaman tersebut.
Mengaku kehilangan sosok salah satu anak buahnya.
Untuk itu, sejumlah penghargaan diberikan kepada keluarga almarhum.
Salah satunya mengangkat istri almarhum menjadi karyawan PT KAI.
Jadi semua yang ingin diberikan kepada Saudara Mustafa ini.
Akan segera dilakukan.
Tetapi kami pribadi dari direksi.
Secara pribadi juga mengumpulkan untuk memberikan.
Tapi lebih dari itu.
Karena beliau gugur dalam tugas.
Saya dan direksi sudah memutuskan.
Bahwa istri beliau.
Mbak Dian ini.
Ini akan diproses menjadi pegawai kereta api langsung.
Hubungan silaturahim antara kereta api dengan keluarga ini tidak terputus.
Menurut Suparno, kakak kandung korban,
Kepergian Mustafa yang mendadak.
Membuat seluruh keluarga merasa sangat kehilangan.
Apalagi korban merupakan tulang punggung keluarga.
Dengan kepergian adik kami.
Yang sangat mendadak ini.
Karena adik kami ini adalah.
Merupakan bagian tulang punggung daripada keluarga kami.
Almarhum Mustafa merupakan masinis kereta api Sancaka.
Yang menjadi korban dalam kecelakaan maut antara KA Sancaka.
Jurusan Yogyakarta Surabaya.
Melawan truk trailer pengangkut bantalan rel.
Di perlintasan tak berpintu di Ngawi, Jawa Timur, Jumat malam.
Kecelakaan ini juga mengakibatkan asisten masinis kereta api.
Hendra Wahyudi dalam kondisi kritis.
Inam Tohari, Jawa Timur.